Siapa yang menyuruh penjahat duduk di masjid ini?
Kamu keluar dari masjid ini.
Kalau tidak, saya yang keluar.
Insya Allah bisa kita bicarakan dengan baik.
Saya tidak akan duduk di masjid ini lagi.
Selama masih dia ada di sini, Pak.
Udah kayak setrikaan rusak tuh nggak?
Gue lagi mikirin dia nih. Po.
Gak usah dipikirin, Mas.
Udah selayaknya kok.
Mungkin Bapak masih kesal sama kelakuan saya dulu.
Bukan masalah.
Gitu. Terus apa masalahnya?
Gue gak habis pikir aja lu.
Sabar banget ya.
Lu tahu kan, kayak tadi dihina.
Di dalam penjara, Mas.
Saya sering diperlakukan lebih parah dari tadi.
Saya bersyukur akan itu.
Karena saya mendapatkan pelajaran yang sangat banyak di dalam sana, Mas.
Kita harus sama-sama mikirin gimana caranya.
Supaya si Hasan ini bisa kembali ke orang tuanya.
Wah, gue setuju tuh.
Rencana lo apa, San?
Kan lu yang lebih tahu watak bapak lu.
Wah, meski angel, Mas.
Bapakku keras banget orangnya.
Ya kalau nggak nyentuh hatinya ya.
Gak akan berubah sampai kapan pun.
Siapa yang menyuruh penjahat duduk di masjid ini? Kamu keluar.
Keluar.
Mari kita duduk dulu.
Insya Allah bisa kita bicarakan dengan baik.
Saya tidak akan duduk di masjid ini lagi.
Selama masih dia ada di sini, Pak Ustadz.
Pak, Hasan ini sudah tobat.
Jadi Hasan yang sekarang.
Bukan seperti Hasan yang dulu lagi.
Biar saya aja yang pergi.
Siapa tahu dengan saya pergi.
Orang-orang akan lebih ikhlas berada di masjid ini.
Kamu jangan ke mana-mana.
Ini adalah rumah Allah.
Semua yang akan ibadah di sini.
Itu diperbolehkan tanpa kecuali.
Dia itu mantan napi yang belum tentu bertobat, Pak Ustadz.
Tidak ada tempat di masjid ini.
Bagi pengedar dan pemakai obat terlarang seperti dia.
Kalau dia masih ada di masjid ini.
Saya keluar dari masjid ini.
Urus tu anak Bapak.
Kalau begitu kita sholat di rumah saja, Bu.
Mas Hasan yang sabar ya.
Bakalan meluluhkan hati Bapak.
Supaya Mas Hasan bisa kembali lagi ke rumah.
Ya, terima kasih ya, Zena.
Ibu juga sangat merindukan.
Mas Hasan.
Ibu sering banget nangis cuma untuk mengingat Mas Hasan.
Yaudah, Zainab pulang dulu ya, Mas Hasan.
Mari kita duduk.
Masih mau menerima Hasan?
Orang di kampus ini juga sudah tidak suka sama dia, ngerti nggak?
Dia anakku, Pak.
Bagaimanapun juga dia tetap anakku.
Ibu nggak peduli apa kata orang kampung sini.
Tapi dia sudah membuat malu keluarga kita.
Terserah kata.

bapak bisa aja memisahkan nanti nasi yang akan datang lihat dan siap tiga
Antara anak dengan ibunya.
Tapi Hasan tetap anakku, Pak.
Nggak ada yang namanya anak itu bekas.
Pak Hasan.
Kok malam-malam kamu ke sini?
Ini Mas, ada sedikit makanan untuk Mas bertiga.
Udah malam, Mas. Zainab takut dicariin Bapak.
Kalau mau ngobrol nanti aja ya, Mas. Permisi. Iya.
Wah, Adik kamu baik banget ya. Lumayan nih.
Udah gue yang pegang aja udah. Buka, buka, buka, buka. Alhamdulillah lumayan.
Ya.
Pak, Bu, jangan.
Gak.
Ibu! Ibu!

Kamu dari mana?
Sudah pintar membangkang ya.
Nggak baik anak perempuan keluar malam-malam.
Apalagi berbohong sama orang tua.
Loh, kok malah nangis? Ada apa toh?
Buat Mas Hasan.
Gimana dia baik-baik saja?
Iya, Bu. Mas Hasan pengen banget pulang, Bu.
Tapi takut sama
di mana dia sekarang
Di mana dia?
mas hasan kamu mau makan apa

mas hasan kamu mau makan apa
Sepertinya saya nggak mungkin ya kalau di sini terus ya.
Kenapa, Mas?
Ya, kayaknya udah nggak ada harapan lagi buat saya.
Saya akan menjadi anak terbuang selamanya.
Terus lo mau ke mana?
Kalian keberatan nggak kalau saya ikut sama kalian ke Jogja?
Hah? Ke Jogja ikut?
Gimana caranya? Kita kan naik motor masa bertiga.
Mau duduk di mana lu?
Saya yakin kau pasti akan ada jalan yang terbaik untuk kamu.
Karena kalau kita hilang satu jalan, insya Allah akan tumbuh 1000 jalan lain.
Mas, lagian juga tidak akan ada harimau yang memakan anaknya.
Tapi kalian tuh nggak tahu sifat bapak saya.
Mas, jangan pernah kalah sebelum mulai berperang.
Lu denger tuh, San. Jangan pernah menyerah.
Coba aja dulu, ya nggak?
Apaan sih, Kak?
Cariin makan sahur dong.
Aduh, males ah lo aja sendiri ya.
Ya, nolongin kakaknya sekali-sekali kenapa sih?
Ngantuk gua, Kak.
Iya kan makan sahurnya buat kita kita juga, ntar kalau lo lapar gimana?
Kalau gue lapar kan tinggal
Susah amat sih.
lo tuh dah seri

Ayo cepet, Bu, takut ketahuan Bapak. Iya. Kamu cepat pulang nanti ya. Ya.
Pak, udah bangun. Ayo sahur dulu, Pak.
Masak enak loh, Pak, kesukaan Bapak.
jenar mana jenar
Lagi sholat, Pak.
Kesukaan Bapak nih.
Mana Pak ini mau minum air putih apa?
ntar ya pak ya
Sebentar ya.
Hasan, ada adik kamu, Hasan.
Ini, Mas, untuk sahur.
Terselamatkan lu, Kak.
Nih, menu sahur kita tiba.
Kamu kok keluar malam-malam gini sih?
Saya dianterin Pak Bejo kok, Mas.
Ibu gimana kabarnya?
Ya gitu, Mas.
Ibu masih suka kepikiran Mas Hasan.
Zainab jadi kasian sama ibu.
Apalagi kalau bapak marah-marah.
Zainab, besok malam kan ada acara nuzul Quran di masjid.
Nah, orang tua kamu ajak ya.
Emangnya ada apa, Mas?
Pokoknya akan ada kejutan besar.
Insya Allah.
Jangan sampai nggak datang ya.
Kalau gitu Zena pamit dulu.
Terima kasih banyak.
terima kasih ya